Untuk menyampaikan catatan kejadian khusus.
Dengan pemilihan presiden dan
Izin untuk kami menyampaikan catatan kejadian khusus.
Untuk pemilihan presiden dan wakil presiden.
Pada jenis pemilihan presiden dan wakil presiden.
Kejadian khususnya satu saksi dari paslon 1 dan 3.
Tidak menandatangani berita acara atau hasil rekapitulasi.
Untuk jenis pemilu presiden dan wakil presiden.
Di Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Daftar Pemilih Tambahan atau DPTB.
Pengguna daftar pemilih khusus.
Jumlah surat suara yang tidak digunakan, tidak terpakai termasuk sisa surat suara cadangan.
Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dan jumlah suara sah.
Jumlah suara sah dan suara tidak sah.
Terima kasih teman-teman KPU Provinsi.
Saya Iriana.
Mardanus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, atau media streaming lainnya.